Isak tangis keluarga tak terbendung saat jenazah Janatun Cynthia Dewi.
Tiba di rumah duka di Desa Suruh Sukodono, Sidoarjo, Kamis pagi.
Bahkan sang ibu, Surtiem, sempat pingsan.
Begitu juga ayah korban, Bambang Supriyadi, tak dapat menahan air mata.
Setelah disalatkan di masjid setempat, jenazah dikebumikan di pemakaman umum di Desa Suruh, Sidoarjo.
Namun sang ibu tak dapat mengantar ke liang kubur.
Menurut rekan kerja almarhumah, Janatun Sintia Dewi termasuk pegawai yang pintar.
Serta mudah bergaul dengan siapa pun dan telah bekerja selama setahun sebagai analis di Kementerian ESDM.
Itu orangnya yang pintar, diam dan suka menolong. Dan dia itu.
Tapi pegawai yang pintar ya, sehingga sebagai tulang punggung di Direktorat Jenderal Minyak dan Gas.
Janatun Sintia Dewi merupakan korban Lion Air pertama yang berhasil diidentifikasi.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.